Dari proyektil-proyektil yang ditemukan oleh tim Inafis ya pada saat itu.
Penyidik Polres Jakarta Selatan dan Inafis ya, kalau tidak salah.
Tidak tahu, Yang Mulia.
Tidak tahu ya?
Tapi saudara menerima.
Menerima barang bukti.
Barang bukti dari.
Dari Polres Jakarta Selatan.
Hanya dari Polres Jakarta Selatan saja ya?
Saudara sempat ke TKP?
Apa yang saudara temukan?
Di TKP kami menemukan 5 tembakan di bordes, di dinding bordes tangga.
Kemudian kita menemukan 3 perkenaan tembak di depan gudang, samping tangga yang mulia.
Dari hasil olah TKP tadi di luar apa namanya?
Proyektil yang ditemukan Polres. Ada berapa jenis senjata yang saudara temukan?
Bisa dibedakan ya?
Ketika proyektil yang keluar dengan senjata yang digunakan bisa dibedakan atau sama?
Izin yang mulia.
Setiap senjata mempunyai karakteristik sendiri yang mulia.
Dia seperti halnya sidik jari manusia.
Di setiap laras senjata api mempunyai sidik jari laras, sidik laras senjata.
Dan tentunya itu berbeda satu dengan yang lain.
Apa hasil yang saudara temukan dari sidik laras tadi pada waktu olah TKP?
Kami menerima dua senjata api dari Polres Jakarta Selatan.
Kemudian kita diuji balistik.
Dan tiga proyektil yang diserahkan Polres Jakarta Selatan itu identik dengan senjata api HS, yang mulia.
Kemudian hasil otopsi yang dari rumah sakit.
Kita belum berbicara otopsi.
Kita masih bicara olah TKP.
Satu, tadi kan 4 yang mulia ditemukan.
Tiga itu dari HS yang mulia.
Yang satu dari Glock, yang mulia.
Glock berapa bisa dijelaskan?
Glock yang kami periksa dan kita bandingkan adalah Glock 17 MPY 851 yang mulia.
Artinya di lokasi TKP ditemukan jenis HS dan Glock.
Siap, Yang Mulia.
Sejak larasnya adalah milik HS dan Glock.
Yang tertinggal di proyektil yang mulia.
Yang tertinggal di proyektil.
Itu kesimpulan saudara ya, hasil pemeriksaan.
Bagaimana dengan pada waktu di tubuh korban hasil otopsi?
Hasil otopsi yang diserahkan Polres ada satu anak peluru dan 3 serpihan yang mulia.
Serpihan yang pertama adalah dari jaringan otak.
Jaringan otak itu ada serpihan jaket anak peluru dan timbal yang mulia.
Bentuknya kecil, kecil sekali.
Kemudian yang satu lagi adalah dari pipi.
Hasil otopsi itu berupa lead antimoni yang mulia.
Untuk yang serpihan tidak bisa kita bandingkan yang mulia.
Karena bentuknya sangat kecil dan tidak ada garis garis kasar, galangan atau dataran pada serpihan tersebut yang mulia.
Yang kita bisa bandingkan adalah anak peluru yang tertinggal di punggung.
Hasil otopsi yang mulia.
Itu kita bandingkan dan itu identik dengan Glock yang mulia.
Siap, yang mulia.
Sementara yang proyektil yang ditemukan oleh Polres Jakarta Selatan, apakah itu berkaitan yang keluar dari proyektil yang ditemukan dari tubuh korban?
Betul yang mulia.
Jadi yang dari Polres Jakarta Selatan itu senjata plus proyektil yang mulia.
Semuanya dikirim ke kita yang mulia.
Jadi sekali pengiriman itu ada dua senjata, kemudian ada peluru, selongsong dan serpihan yang mulia.
Oke, berarti disimpulkan pada di lokasi TKP, ya di TKP dan di tubuh korban itu ditemukan proyektil dari jejak laras dua senjata tersebut.
Siap, betul yang mulia.
Yaitu jenis HS dan Glock yang mulia.
Tetapi khusus untuk TKP dalam hal ini yang ditembakkan ke dinding kan masih nempel ya proyektilnya.
Tidak, Yang Mulia.
Jadi waktu kami TKP sudah tidak ada yang mulia.
Jadi TKP kita tidak menemukan barang bukti yang mulia.
Oh, ke TKP tidak menemukan barang bukti sama sekali?
Tidak sama sekali yang mulia.
Jadi kita menerima barang bukti hasil olah TKP Polres Jakarta Selatan yang mulia.

Tidak dijelaskan itu diperoleh dari mana.
Maksudnya apakah dari tubuh korban, apakah ini nempel di dinding?
Ada yang mulia, dari penyitaannya siap yang mulia.
Dijelaskan secara detail.
Dijelaskan bahwa proyektil 3 itu berada ditemukan di anak tangga yang mulia sesuai penyitaannya.
Ada yang mulia. Siap.
Untuk yang otopsi ditemukan, diserahkan ke kita, hasil visumnya ada juga yang mulia.
Dari hasil otopsi yang bisa saudara kenali cuma dari jejak larasnya cuma dari Glock?
Siap, betul yang mulia.
Senjata lain tidak ada?
Tidak ada, yang mulia.
Atau ada serpihan yang tidak bisa saudara identifikasi?
Serpihan kita bisa identifikasi yang ada di jaringan otak dan di pipi itu adalah berasal dari kaliber 9 mili ya.
Bisa diidentifikasi itu dari mana?
Tidak bisa yang mulia.
Tidak bisa hanya diidentifikasi dari 9 mili.
Siap, betul yang mulia.
Mili. Nah, itu yang di jaringan otak ya?
Siap, jaringan otak yang mulia.
Pelurunya keluar ya?
Proyektil keluar ya?
Proyektil yang kita temukan yang ada di tubuh saja.
Hanya di.
Serahkan ke kita, siap.
Kalau yang tadi Glock itu berapa mili?
Bedanya dengan yang di jaringan otak apa?
Dari komposisi yang mulia.
Jadi base metalnya antara kaliber 9 mili dengan yang ada di jaringan otak, jaket anak peluru dan timahnya yang mulia itu base metalnya sama.
CUZN dan PBSB yang mulia.
Tetapi kita bisa nggak mengidentifikasi itu dikeluarkan dari senjata apa?
Yang di jaringan otak itu.
Tidak bisa, yang mulia.
Karena bentuknya kecil sekali yang mulia.
Yang bisa kita tentukan adalah perbandingan galangan dan dataran yang mulia.
Yang terbentuk di anak peluru di proyektil tersebut yang mulia.
Oke, galangan dan dataran.
Siap, Yang Mulia.
Berbeda enggak antara Glock dengan HS galangan dan dataran tersebut?
Berbeda, yang mulia.
Berbeda. Coba saudara jelaskan bedanya di mana?
Kalau untuk yang Glock itu yang mulia, untuk galangan dataran dia berbentuk poligonal yang mulia.
Nah, untuk Glock.
Untuk Glock yang mulia.
Kalau untuk yang HS dia konvensional, yang mulia.
Jadi dia berbentuk adanya terbentuk galangan dan dataran, yang mulia.
Untuk Glock berbentuk poligonal.
Kalau untuk yang HS konvensional yang mulia.
Terbentuk galangan dan dataran yang mulia.
Terbentuk galangan dan dataran.
Siap, betul yang mulia.
Sementara di poligonal tidak terbentuk galangan dan dataran.
Terbentuk yang mulia, cuman tidak terbentuk batasannya yang mulia.
Tidak terbentuk batasannya.
Yang konvensional yang mulia, izin.
Oke, silahkan berdiri, nggak apa-apa.
Ya, enggak apa-apa, sambil dilihat, kita ngeliatin semua.
Jadi kalau untuk yang konvensional dia terbentuk adanya.
Dataran dan dataran.
Galangan dan dataran.
Jadi terbentuk sekali yang mulia.
Ada sudutnya yang mulia.
Kalau poligonal dia tidak terbentuk sudut.
Kalau poligonal tidak terbentuk sudut.
Ini untuk HS.
Untuk itu untuk HS.
Kalau Glock tidak terbentuk sudut yang mulia.
Tidak terbentuk sudut.
Kebetulan kami tidak ada peraganya yang mulia.
Agak smooth dia, jadi tidak ada sudutnya, jadi dia melengkung gitu.
Apakah saudara melihat yang di dalam tubuh korban hasil otopsi itu?
Ada berapa jenis senjata?
Bisa nggak saudara simpulkan?
Maksud saya begini.
Kan tadi kan saudara temukan yang.
Apa namanya, konvensional tadi di jaringan kepala ya?
Tidak, itu bentuknya serpihan yang mulia.
Tidak bisa kita lihat apakah itu poligonal atau konvensional kemarin.
Oh, tidak bisa.
Sangat kecil yang mulia, sangat kecil.
Kita tidak bisa melihat itu berasal dari senjata mana.
Karena tidak terbentuk datar tadi yang mulia.
Oh, tidak terbentuk galangan dan dataran.
Di tubuh korban tidak ada ya, itu tidak nampak ya?
Di tubuh korban tidak, yang mulia.
Terus yang membedakan apa? Yang di tubuh korban itu?
Untuk serpihan kita tidak bisa membedakan ini dari.
Atau dari HS yang mulia.
Tapi kita bisa buktikan bahwa ini adalah kaliber 9 mili.
Hanya itu saja.
Siap yang mulia.
Jadi begini, kenapa saya bertanya begitu, latar belakangnya adalah.
Ada ketidaksesuaian di dalam hasil otopsi sementara.
Dengan keterangan para.
Ada 7 luka tembak.
Dan 6 yang keluar.
Nah, kami hanya sebagai orang awam hanya ingin bertanya.
Apakah 7 luka tembak tadi dihasilkan dari senjata yang sama atau berbeda?
Itu saja pertanyaan sederhananya.
Siap izin yang mulia, itu bukan kompetensi saya yang mulia.
Betul, makanya kan artinya saudara sebagai ahli balistik itulah yang.
Saudara dihadirkan oleh jaksa penuntut umum, apakah saudara bisa menjawab hal itu?
Tidak bisa. Baik. Ada pertanyaan?
Siap, betul yang mulia.
Saudara kan menerima 10 peluru ya.
Itu tadi. 8 selongsong peluru ini dari apa yang saudara dalam berita acara sampaikan.
Siap. 8 selongsong peluru identik diledakkan atau ditembakkan dari senjata api jenis Glock MPY 18.
Betul, Yang Mulia.
Selongsong peluru identik atau ditembakkan dari senjata api HS.
Betul, Yang Mulia.
Itu yang 8 ini, 8 peluru itu identik dari senjata api Glock MPY 8.
Menurut pendapat saudara, apakah dapat dipastikan bahwa 8 peluru itu berasal dari senjata itu?
51.
Izin penjelasan yang mulia.
Menerima 10 selongsong peluru yang mulia.
Setelah kami identifikasi, awal prosesnya adalah seperti ini, Mulia.
Jadi ada dicurigai senjata dua yang mulia, kemudian kita uji balistik.
Dari uji tembak itu dihasilkan anak peluru yang mulia.
Kita tembakkan ke dalam air yang mulia.
Kita mendapatkan anak peluru.
Dan selongsong peluru yang mulia.
Dari senjata Glock dan.
HS yang mulia.
Kita bandingkan dengan barang bukti yang mulia.
Dari 10 itu.
Yang kami terima, yang kami.
Periksa, yang mulia.
Dari 10 selongsong tersebut.
Dengan anak peluru hasil uji balistik tadi yang mulia.
Dari dua senjata.
Sehingga dari hasil.
Perbandingan dengan menggunakan Microsoft Comparison.
Yang mulia, itu ada
Ada dua dari.
HS yang mulia.
Betul yang mulia.
Dari 8 itu.
Keluarnya itu memang dari blok itu.
Ada dalam satu blok itu ya.
Yang sama, tipe yang sama.
Jenis yang sama.
Dari yang berbeda.
Berbagai merek ya? Kan begini, dari senjata yang berbeda.
Tapi blok ya.
Sama jenisnya sama.
Dengan seri yang berbeda.
Ini itu ya dari MP.
Atau blok yang lain.
Jadi untuk proses perbandingan yang mulia.
Kita melihat beberapa.
Garis kasar dan halus yang mulia.
Yang terbentuk di
Selongsong atau di anak peluru yang mulia.
Yang terbentuk dalam.
Pemeriksaan ini adalah di.
Selongsong pemeriksaan kami yang mulia.
Itu mempunyai ciri khas tersendiri, Yang Mulia.
Dari pena pemukulnya yang mulia.
Berbeda, Yang Mulia.
Hasil ketukannya, siap.
Siap. Artinya 8 ini.
Kesimpulan bahwa 8 selongsong peluru ini.
Keluarnya dari globe yang sama. Siap.